Pemerintah sendiri akan memberikan hukuman berjenjang bagi 14 rumah sakit yang dinyatakan menggunakan vaksin palsu.
Sejauh ini masih ada 39 titik di 9 daerah di luar ibu kota, Bekasi dan juga Tangerang yang diduga turut mengedarkan vaksin palsu.
Meski demikian, pemerintah belum detail menjelaskan apakah pihaknya akan mencabut izin praktik atau cukup memproses secara pidana.
Disidik sampai mendapatkan 14 rumah sakit, 8 yang individu, praktek individu yang memakai vaksin palsu dan mendapatkan distributor ini juga distributor yang tidak terdaftar, tidak resmi.
Nah, ini 14 rumah sakit ini baru di daerah Jabodetabek. Tentu polisi atau Bareskrim akan melakukan menyisir kembali sampai ke kita, kalau harapan saya tentu sampai tuntas.
Tindakan untuk 14 rumah sakit itu bagaimana? Tindakannya selanjutnya.
Vaksin kembali di rumah sakit itu.
Tidak, jadi tidak ada vaksin kembali di rumah sakit itu.
Rumah sakit ini tentu kami dari Kementerian Kesehatan bersama Badan POM juga Kementerian Kesehatan tentu akan datang kepada rumah sakit itu kemudian menilai hasil dari Bareskrim ini.
Jika manajemennya yang salah, itu konsekuensinya faskesnya terkena punish.
Tetapi jika oknumnya tentu terkena nanti hukum pidana.